Puluhan warga Kampung Babakan Turi, Merak, Kota Cilegon, Banten.
Berusaha mengepung sesosok makhluk putih yang berkeliaran di atap rumah warga.
Kejadian pengepungan terhadap sosok itu pun viral di media sosial.
Lantaran warga sempat mengiranya pocong.
Setelah dilakukan penelusuran oleh pengurus RT setempat.
Ternyata sosok tersebut diduga adalah maling.
Pelaku yang diduga pencuri itu pun sempat terperosok di atap rumah warga.

Kabur atau gimana itu teh?
Baru dia baru naik kan, nggak tahu juga, keprosok di sini. Saya teriak, baru dia.
Satu hari lagi. Di.

Sempat dilihat juga di center segala macam itu.
Jadi lompat dia dikejar sama beberapa warga.
Lompat sini, dia lompat-lompat aja.
Kejadian terhitung sudah 4 malam.
Berdasarkan keterangan ketua RT,
Aksi tersebut disinyalir merupakan
Modus pelaku untuk menjalankan aksi maling.
Pasalnya salah satu rumah warga sempat kehilangan sejumlah barang berharga.
Warga dan kepolisian setempat masih mencari tahu.
Keberadaan maling yang menyamar menjadi pocong tersebut.